Aku mau kejar mobil itu pakai sepeda itu.
Kak, itu kan sepeda duduk.
Gak penting itu sepeda Dido atau sepeda siapa pun.
Yang penting tuh sekarang Ali sama Bella.
Pokoknya sekarang kamu pulang, kasih tahu Om RT sama mami kamu.
Iya, Kak. Ayo cepetan.
Hantu budak ini suruhan Om kan?
Bisa-bisa rencanaku berantakan.

lepas pasang ya
Tidak, dia.
Dido ini gak bakalan bantu kalian berdua.
Dido ini anak yang patuh sama orang tuanya.
Cepat sekarang kalian sekam mereka di tempat lain.
Dan pastikan jangan sampai mereka lolos.
Sebelum saya mendapatkan tanda tangannya Pak RT.
Lepasin. Lepasin. Enggak. Sakit. Lepasin. Lepasin.
Masuk, masuk, masuk.
Saya teh bingung, Bu Ranti.
Ada aja masalahnya.
Tiba-tiba sekarang kayaknya harus dijual.
Kalau misalnya dijual separohnya aja.
Udah bisa rugi puluhan miliar saya.
Kayak tambang emas.
Sabar aja tuh Pak Rete.
Kita teh nerimanya harus ikhlas.
Sabar, Pak Rete.
Kayaknya saya ini memang sedang diuji kesabarannya.
Untuk bisa kenaikan tingkat.
Tingkat keimanan kita dicoba atau diuji ketika kita mendapatkan masalah.
Nah, Pak Rete luar biasa.
Omongannya seperti orang cerdas.
Si Bu Ranti.
Terus kita gimana dong, Kak?
Aku telepon Om RT aja sama mami kamu ya.
Itu.
Angkat, Pak Rete, siapa tahu penting.
Bukan diangkat begitu, Pak Rete.
Pencet knopnya halal.
Om RT cepetan ke sini, Om.
Ini gawat, Om, cepetan. Ke mana?
Pelan-pelan tapi kenceng.
Pelan-pelan tapi kenceng gimana sih? Om RT.
Pokoknya Om RT cepetan ke sini nih.
Gawat, ada apa ini teh April?
Ini asal rewas gini.
Ada apa ini teh?
Ali sama Bella diculik.
Om, pokoknya cepetan harus ke sini, Om.
Bella sama Ali diculik.
Ali, Ali anak saya berarti.
Pak Rete tanyain di mana diculiknya Pak Rete.
Mau ditanyain.
pak rt tolong ditanyain cepetan sekarang
aku tanyain ini
April, April, tanyain, tanyain.
Mending kita berantem aja yuk, mau nggak?
Halo, tuh kan.
Pak Rete di mana? Di mana kata dia di mana?
Ali sama Bella tuh di mana Pak Rete diculiknya?
Putus, putus, teleponnya putus.
Ya udah cepetan sambung lagi cepetan.
Cepetan Pak Rete, cepetan sambungin lagi.
Kenapa lama amat sih mencetnya?
Saya ngisi pulsa dulu sebentar.
Aduh, kelamaan dong, Pak Rete.
Nah, bisa nih. Bercanda lagi genting.
Saya beli pulsa yang unlimited.
April, teleponnya April yang mati.
Makanya kalau ngomong jangan setengah-setengah tuh.
Pak Rete, mendingan sekarang kita buru-buru cari Bella sama Ali.
Namanya nyari mah di mana aja.
Lagi gawat gini kok lobet sih?
Tadi sih lupa dicas.
Bener nih Kak April.
Kita harus cepet-cepet tolongin kali sama Kak Bella.
Kita udah gak punya waktu buat balik ke rumah.
Dan kalau manggil warga takutnya nggak percaya.
Aku mau kejar mobil itu.
Pakai sepeda itu.
Kak, itu kan sepeda duduk.
Gak penting itu sepeda Dido atau sepeda siapa pun.
Yang penting tuh sekarang Ali sama Bella.
Pokoknya sekarang kamu pulang, kasih tahu Om RT sama mami kamu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku harus kuat buat ngejar Ali dan Bella. Aku harus kuat.
Tolongin kita, bebasin. Lepasin. Om, lepasin Om. Bang, lepasin, kita mau dibawa ke mana? Iya, kalau kancul nggak apa-apa. Kalau kancul.
Namanya jalan-jalan. Sekarang kita lagi diculik tahu.
Bisa diam nggak? Berisik. Tahu lu ya. Awas lu ya. Masih teriak-teriak aja. Bandel tuh anak. Bel.
Kayaknya kita harus bebasin diri.
Mobilnya berhenti. Iya ya, kok ini berhenti? Ada apa ya?
Apaan sih lu tuh? Ngerem dadakan begini? Ini, lu lihat depan tuh. Apaan sih?
Budek lagi, Bil. Hantu budek. Bisa aja lo. Paling juga si bos nyuruh orang lagi tuh buat nakutin angkot yang
Pada lewat sini. Oh iya. Lagian ngapain coba tuh orang nakutin kita? Eh? Emang kita takut? Ya nggak? Iya.
Woi, minggir! Woi, minggir lo.
Kali ini orang. Eh, lu turun deh, samperin. Kalau enggak gua tabrak tuh orang.
Woi, ngapain sih lu berdiri sini? Ngalangin gua aja. Kagak tahu apa kita buru-buru.
Dapat tugas dari bos.
Weh, senyum-senyum lagi. Dikira gue takut apa?
Udah minggir. Mau gua tabrak lo?
Waduh, kenapa tuh bibir?
jangan jangan ada yang nggak beres nih
Aduh, kenapa?
Ini mobil pakai mogok segala.
Kok ngilang beneran dia?
Jangan tuh beneran ini.
Bener, hantu budak.
duduk duduk duduk
Loh, kok?
Mobilnya berhenti di tengah jalan.
Mobilnya kan juga kok kebuka.
Penjahat-penjahatnya mana? Kok nggak ada?
Mudah-mudahan Ali sama Bella masih ada deh di dalam sini.